Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Menikah adalah sunnah Rasulullah SAW.
Serta bagian dari ikhtiar kita untuk menyempurnakan separuh agama.
Namun tentu saja menikah tidak hanya sekedar ijab kabul atau bahkan resepsi semata.
Ada banyak seluk-beluk fikih nikah yang harus diperhatikan.
Karena sangat berpengaruh terhadap sah atau tidaknya sebuah pernikahan.
Nah, insya Allah hari ini kita akan bedah terkait fikih munakahat atau fikih pernikahan ini.
Bersama gurunda kita semua, Kiai Haji Muhammad Faiz.
Assalamualaikum Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hari ini? Alhamdulillah baik, sehat.
Ini bab nikah, fikih nikah ini menarik sekali.
Dan tampaknya memang semakin ke sini ya Pak Kiai.
Karena puncak semua cita-cita orang itu pada akhirnya adalah menikah.
Setelah dia bisa mendapatkan apa yang dibutuhkan di dunia ini.
Pangkat, jabatan, ilmu, dia pasti akan merindukan yang namanya pernikahan.
Tapi ada banyak hal yang juga harus diper.
Diperhatikan sebelum terjadi pernikahan ya Pak.
Nah, pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Langsung Pak Kiai, kalau kita membahas tentang pernikahan.
Dalam kacamata Islam itu sebenarnya hakikat sama tujuannya apa?
Nikah itu dalam Islam dianggap sebagai ibadah.
Yang mendatangkan begitu pahala.
Begitu besar pahala.
Padahal di satu sisi dia adalah sedang menyalurkan sahwat biologisnya.
tapi ketika disalurkan dalam hal yang lainnya
Dalam konteks pernikahan, maka ini menjadi pahala yang luar biasa.
Guru saya mengatakan.
Karena di antara tujuan pernikahan itu adalah hifdzuddin.
Menjaga agama Allah.
Apa konteks antara menikah dengan menjaga agama?
Pertanyaannya gini Mila.
Kalau Mila menikah punya anak.
Karena Mila beragama Islam.
Maka anaknya dididik secara islami.
Artinya kalau nanti Mila tiada di dunia ini.
Maka yang melanjutkan sholat siapa?
Nanti anaknya besar, tumbuh, tua, senja, meninggal.
Siapa yang meneruskan sujud di muka bumi Allah itu?
Kalau hari ini.
Semua dari kita berhenti menikah.
Dan tidak memiliki anak.
Setelah 100 tahun.
Masih adakah orang yang sholat duhur di bumi Allah?
Maka menikah dan memiliki keturunan.
Itu Mila sebut tadi sebagai sunnah.

itu bukan berarti
Ini kalau dikerjakan.
Sunnah itu adalah jalan hidup.
Itu sudah mengutus nabi-nabi dan rasul sebelummu Muhammad.
Dan kami jadikan buat mereka.
Para nabi sebelum kamu itu.
Dan mereka punya anak keturunan.
Jadi menikah itu.
Tujuan utama dan pertama.
Adalah bagian dari tugas saya.
Syariat agama Allah.
Ketiga anak keturunan saya.
Saya didik secara Islam.
Saya didik sholat, puasa, zakat, zikir.
Tumbuh berkembang dan berketurunan.
Sampai cucu ke bawah.
Itu adalah bagian dari.
Melestarikan ajaran agama.
Itu dahsyat juga ya.
Maksudnya kan kadang-kadang kita berpikirnya menikah ya.
Kebutuhan tadi ya.
Menyalurkan kebutuhan biologis.
Tapi sebenarnya hakikatnya betul sekali.
Apa ada Mila di dunia ini?
Orang yang lebih mulia.
Dari orang yang memiliki keinginan dan cita-cita.
Melestarikan ajaran agama.
Maka anak itu kan disebut fitnah dalam agama.
Kan punya dua kemungkinan.
Lulus atau tidak lulus.
Tertawa atau menangis.
Nanti.
Saya sudah berhenti sujudnya.
Itu akan diteruskan oleh anak-anak saya.
Maka dulu guru saya itu sering berpesan.
Sebagai penerus mereka yang sujud kepada Allah.
Sebagai penerus saya.
Yang cepat atau lambat.
Kesempatan saya akan habis oleh jatah umur yang Allah berikan.
Itu adalah tujuan pernikahan yang pertama.

Ketika membicarakan hubungan suami istri.
Dikatakan di dalam Al-Quran.
Libasun lakum. Istrimu itu pakaian buat para suami.
Dan para suami itu adalah pakaian buat istri.
Apa sih fungsi pakaian?
Fungsi pakaian itu menutupi.
Berarti ada yang harus ditutupi.
Orang itu menutupi apa?
Menutupi dari sesuatu yang tidak pantas untuk dilihat orang lain.
Menutupi dari kekurangan.
Itu kita bisa lihat kan.
Kadang-kadang orang itu menjadi tampan karena bajunya.
Begitu ganti baju.
Kok jadi nggak beda ya sama kemarin?
Perasaan kemarin ganteng.
Oh, dia ganteng karena bajunya.
Dia cantik karena bajunya.
Oleh karena itu.
Tujuan dari pernikahan adalah.
Menyempurnakan jalan hidup manusia.
Karena semua orang tidak bisa hidup sendiri.
Ada pekerjaan yang pantas dan bisa saya.
dan saya lakukan itu karena itu
Tapi ada pekerjaan.
Yang tidak bisa dilakukan.
Oleh saya sebagai laki-laki.
Tapi dengan mudah.
Bisa dilakukan oleh istri saya.
Nyuapin anak masih kecil.
Saya kalau lihat istri saya dulu ya.
Tahun yang lalu.
dua puluh tahun yang lalu
Itu nyuapin anak-anak itu rasanya dengan penuh kesabaran.
Makanan yang lembut.
Itu bisa 4 jam tidak selesai.
Dengan penuh kesabaran.
Bisa nggak mengerjakan itu?
Itu hanya bisa dikerjakan oleh istri saya.
Tapi ada pekerjaan yang mungkin bisa dikerjakan oleh istri saya.
Tapi mungkin tidak pantas.
Kalau rumah saya bocor.
Jam 1 malam.
Tapi pertanyaan orang.
Artinya pekerjaan itu.
Bukannya tidak bisa dilakukan.
Tapi buat orang timur yang berbudaya.
Itu keluar dari kepantasan.
Maka Allah buatkan pernikahan.
Kalau kamu sudah menikah.
Nanti hidupmu menjadi sempurna.
Ada yang tidak bisa kamu lakukan.
Dilakukan oleh istrimu.
Kekurangan yang dimiliki oleh istrimu.
Wahai orang yang bernama suami.
Masya Allah, luar biasa.
Pak Kiai, kita melangkah kepada misalnya syarat dan rukun nikah.
Yang harus dipersiapkan ketika seseorang.
Banyak sekali.
Syarat yang pertama itu.
Orang tadi memang.
Mampu lahir dan batin.
Saya mohon maaf ya secara terbuka.
Ada orang yang mungkin tidak tertarik dengan lawan jenisnya.
Dia malah tertarik dengan sejenisnya.
Ini tidak kita bahas hukumnya.
Tapi kalau dia misalnya menikah.
Kan sama dengan membuka aibnya.
Saya kan pernah melihat di peradilan agama.
Kenapa setelah ditanyakan.
Ternyata kata yang perempuan istrinya.
Suami saya bukan laki-laki sejati.
Maka yang seperti ini.
Ini harus dijaga.
Jangan sampai nanti justru.
Pernikahan yang seharusnya menjadi keindahan.
Tapi menjadi berujung dengan.
Keterbukaan aib dan kekurangan.
Yang seharusnya sudah ditutupi sedari awal.
Jadi memang orang itu harus.
Sebelum bicara syarat dan rukun.
Itu memang dia punya kemauan untuk itu gitu.
Kemudian kalau bicara syarat yang formal itu.
Misalnya tidak ada hubungan mahram.
Bahwa perempuan yang akan saya nikahi.
Itu namanya perempuan ajnabiyah.
Dia bukan punya hubungan.
Makanya istri itu bukan mahram sebenarnya.
Istri itu perempuan asing.
Dia bukan adik saya.
Bukan anak perempuan.
Dari kakak atau adik saya.
Dan begitu seterusnya.
Adiknya bapak dan ibu dan seterusnya.
Nah, itu harus kita pastikan dulu.
Itu namanya persyaratannya.
Kemudian dia juga punya kemampuan.
Misalnya ada mahar dan sebagainya.
Kemudian kita pindah pada rukunnya.
Rukunnya itu sederhana aja.
Dua orang yang mau menikah.
Ada pengantin laki.
Kemudian wali yang perempuannya.
Kemudian dua orang.

Itu namanya asyahidani.
Sigoh itu ijab dan kobul.
Sementara pengantin laki-laki.
Itu menjawab dengan kobul.
Itu adalah rukun nikah.
Pak Kiai, tadi menarik soal syarat.
Nah, ukuran mampu ini kalau kita misalnya.
Merujuk misalnya pada undang-undang pernikahan ya.
Biasanya kan usia yang diperbolehkan menikah.
di negara kita enam belas tahun
19 tahun.
Tapi kan kalau kita kemudian melihat.
Ada beberapa orang.
Yang juga memilih untuk menikah muda di
Bahkan di bawah usia seperti itu.
Jadi ukurannya tuh bukan di.
Akad nikah dalam Islam itu.
Tidak dibatasi oleh usia itu benar.
Tetapi menyerahkan istri kepada suami.
Untuk dilakukan hubungan suami istri.
Itu bukan tanya kepada saya.
Tapi tanya kepada ahli medis.
Nikah itu tidak disyaratkan.
Usia tertentu sebenarnya.
Saya punya teman akrabnya.
Kemudian saya bilang sama teman saya.
Kita besanan yuk.
Ya, anak saya perempuan.
Sah nggak sah aja.
Sebagai akad nikah.
Tapi nanti setelah besar.
Anak tadi mau meneruskan atau tidak.
Ridho itu lain masalah.
Anaknya kebetulan mau.
Umur 12 tahun mau.
Ya udah, memang udah biasa dari kecil.
Nanti ijab kabulnya.
Ijab kabul, disahkan. Oke.
Tetapi apakah anak ini boleh digauli oleh suaminya?
Itu bukan tanya sama saya.
Antara akad nikah dengan tamkin.
Menyerahkan istri untuk dipergauli oleh suami.
Bicara soal pembatasan usia pernikahan.
Ini sebetulnya Mila.
Harus kita lihat tujuannya.
Ada orang yang menikah muda sukses.
Tetapi belajar dari pengalaman.
Banyak karena kekurang matangan.
Maka berujung dengan perceraian.
Ketika undang-undang dibuat.
Itu kan tidak melihat kasuistik.
Tapi melihat tujuan utama.
Ini rasanya di masa lalu boleh jadi.
Usia orang itu lebih dewasa.
Itu mahasiswa kelihatan tua-tua banget.
Sekarang boleh jadi mahasiswa S2 itu.
Imut-imut. Bahkan kadang lebih muda dari saya Pak Kiai.
Cara berpikirnya juga berbeda.
Dan itu harus kita akui.
Jangan kemudian sesuatu yang sudah berbeda.
Itu kita hukumi satu.
Di masa lalu orang itu cepat matang.
Orang itu cepat dewasa.
Hari ini mungkin kondisinya berbeda.
Fikih itu bukan berbicara pada tataran norma.
Tapi fikih itu sedang berbicara tentang realita yang dihadapi.
Jadi ketika ada undang-undang misalnya.
Yang membatasi usia.
Itu harus dilihat dari konteksnya.
Konteksnya adalah maslahat secara umum.
Kalau ada satu dua kasus.
Kan pemerintah juga tidak menutup itu.
Dia boleh menikah kan?
Tapi dengan izin khusus.
Oleh karena itu, itu bagian dari penjagaan.
Jangan kemudian sedikit-sedikit.
Setiap ada aturan.
Dikatakan, oh ini bertentangan dengan agama.
Ini membatasi kesempatan.
Orang untuk ibadah melalui pernikahan.
Oh, nggak gitu cara pandangnya.
Cara pandangnya adalah dalam rangka menyelamatkan.
Bahtera rumah tangga.
Jadi kemaslahatan itu yang kemudian.
Kemaslahatan itu penting.
Bahkan jangankan itu, Mila.
Tidak semua orang tua ketika anaknya izin untuk menikah.
Iya, saya dulu juga gitu pakai.
Pasti ditanya kan?
Nah, itulah sebetulnya semangat undang-undang.
Agar orang itu tidak menggampangkan.
Karena itu fitrah manusia.
itu fitrah manusia kan
Tidak ada seorang ibu di dunia ini.
Ketiga anak perempuannya mau dinikahi.
Atau anak laki-laki yang dia besarkan itu.
Mau menikahi anak orang lain.
Pasti bukan satu dua pertanyaannya.
Ada 1000 pertanyaan.
Bahkan tidak ada yang menjawab langsung.
Baik, kita harus jeda dulu, Pak Kiai.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Pak Kiai, kita lanjutkan.
Kalau kita bicara soal tadi ya.
Itu kan harus ada mempelai iya.
Ada wali, kemudian ada saksi.
Nah, ini wali ini yang jadi menarik juga kalau kita bahas, Pak Kiai.
Karena problem sekarang juga banyak muncul.
Apa sih sebenarnya kriteria wali yang akan menikahkan perempuan?
Wali itu dalam urutan akad nikah.
Itu sebenarnya sama dengan prioritas ketika mendapatkan waris.
Itu namanya asobah gitu ya.
Jadi yang paling berhak menjadi wali dari seorang perempuan.
Kalau bapaknya tidak ada.
Kalau dia janda.
Tapi ini kan jarang terjadi.
Yang terjadi adalah kakak atau adik laki-lakinya.
Nah, ini adalah urutan yang utama.
Kemudian tentu paman.
Bukan dari ibu.
Karena kalau ibu temannya zawil arham dalam waris.
Dia tidak mendapatkan asobah.
Jadi ini adalah kakaknya bapak.
Atau adiknya bapak.
Kemudian nanti akan turun.
Setelah itu kepada anak-anak mereka.
Laki lagi ya.
Gitu loh.
Nah, ini akan turun kepada anak dan sebagainya.
Tapi kan biasanya jarang terjadi.
Yang sering terjadi itu nggak ada bapaknya.
Tapi mungkin ada kakak atau adik.
Kalau kakak atau adik itu tidak ada.
Bisa jadi kan masih ada kakak atau adiknya bapak.
Inilah sebetulnya wali yang memiliki hak untuk.
Menikahkan seorang perempuan.
Jadi itu harus diurutkan terlebih dahulu ya Pak Kiai ya.
Kalau nggak ujuk-ujuk kemudian karena masih ada.
Kalau dia masih ada walinya.
Kalau pertanyaannya wali hakim.
Atau misalnya bapaknya bilang.
Sudahlah nikah saja sama om gitu kan.
Maka itu harus ada namanya taukil.
Walaupun dengan wali hakim.
Wali hakim itu kan dipahami penghulu kan.
Jadi kalau misalnya di satu tempat akad nikah.
Kan biasa ada bapaknya sih.
Tapi yang menikahkan kadang-kadang orang lain.
Karena dia ini guru saya.
Boleh nggak? Boleh.
Tapi sebetulnya yang afdol utama ya bapaknya langsung.
Kalau bapaknya mau mendelegasikan itu kepada orang.
Harus ada akadnya.
Pak Penghulu, saya wakilkan.
Saya minta bapak untuk menikahkan anak perempuan saya.
Namanya A dengan calon suami pilihannya.
Namanya B dengan mas kawin sekian.
Ya, atau dengan mas kawin yang sudah disepakati oleh mereka berdua.
Maka penghulunya bilang, saya terima.
Gitu loh, baru dia boleh nikahi.
Nggak basa-basi kemudian.
Udah penghulu aja, tahu-tahu langsung datang akad nikah.
Jadi itu syarat yang harus dipenuhi ya. Jadi.
Sebagai penghormatan kepada lembaga pernikahan.
Bahwa ini tidak boleh dilakukan.
Dengan cara yang tidak bermartabat.
Itu berarti kita menjaga harkat dan martabat pengantin.
Jadi harus ada serah terima itu tadi.
Dari walinya yang sebenarnya.
Orang yang diberikan.
Mandat lah ya.
Mandat untuk melakukan akdun nikah.
Oke, dan itu harus di.
Apakah itu harus disaksikan juga orang-orang?
Iya, akad itu kan disaksikan oleh orang.
Gunanya untuk mitigasi resiko kan.
Jangan sampai di kemudian hari.
Tercatat dinikahkan oleh penghulu.
Kemudian walinya menggugat.
Itu kok anak saya sudah nikah.
Nah, kalau kondisinya seperti itu bagaimana, Pak Kiai?
Ya kalau kondisi seperti itu kan berdasarkan alat bukti kan.
Kalau dia sudah jelas ada akadnya.
Akadnya itu kan biasanya kalau di Indonesia rapi loh.
Ada tanda tangan.
Saya ini kan sering menikahkan.
Kalau menikahi cuma sekali istri saya.
Tapi menikahkan, kadang-kadang ada murid bilang.
Oke, tapi ada dokumennya.
Saya tanda tangan, KTP saya juga diminta gitu kan.
Ada saksi hidup.
Kemudian juga bagus ada kamera, ada foto.

Terdokumentasi dengan baik.
Bisa dibuktikan ya itu ya.
Pak Kiai, ada kasus misalnya.
Saya baru aja beberapa bulan yang lalu.
Tampaknya tetangga saya mau menikahkan memang putranya.
Dengan seorang perempuan.
Nah, perempuan ini memang kodarullahnya.
Memang anak angkat yang diasuh oleh keluarganya.
Tapi tidak jelas.
Jadi bisa dikatakan apa ya?
Silsilah keluarganya juga tidak diketahui.
Ayahnya, ibunya, bahkan keluarganya sudah berusaha untuk dicari?
Tapi memang tidak diketahui.
Akhirnya kemarin dinikahkan oleh wali hakim.
Nah, kondisi seperti ini bagaimana?
Itu bisa jadi.
Tapi yang ingin saya masuk ke kasus ini.
Kalau ada anak nih.
Anak dirawat ya sama satu keluarga.
Kemudian mau dinikahi oleh laki-laki.
Ini kan di antara syarat yang saya katakan tadi.
Itu tidak ada hubungan mahram.
Maka dipastikan dulu nih.
Ini karena dalam fikih sangat hati-hati ini.
Artinya apa? Beda Mila.
Kalau saya melihat makanan.
Itu sederhana aja.
Dia bukan babi.
Dia bukan bertaring seperti anjing.
Dia tidak menjijikkan dalam tabiat manusia yang wajar.
Maka makanan tadi langsung hukumnya halal.
Tapi kalau perempuan nggak bisa.
Saya harus memastikan ini bukan mahram.
Saya punya adik, punya mahram misalnya.
Hilang karena bencana alam.
Hilang karena peperangan atau karena apa pun.
Katakan kita di studio ini daerah Mampang.
Saya pernah kehilangan adik saya.
Tapi saya yakin adik saya hidup.
Ada di sini.
Saya hati-hati dengan semua perempuan semampang ini.
Karena boleh jadi itu adalah mahram saya.
Bisa jadi itu adik saya.
Bisa jadi itu adalah orang yang haram saya nikahi.
Tapi saya nggak tahu.
Jadi kalau ada orang yang tidak bisa diketahui asal usulkan.
Itu berarti pastikan dulu.
Dulu ngambil anak ini dari daerah mana.
Kemudian dia jodohnya ini dari daerah mana.
Ditanya begini, bla bla.
Sampai kita terpuaskan secara hati misalnya.
Memang mereka tidak mungkin ada hubungan mahram.
Setiap yang mau mengangkat anak.
Itu pekerjaan yang baik.
Merawat anak orang.
Tetapi jangan lupa.
Karena nggak boleh kemudian dalam Islam itu.
Dinasabkan kepada bapak angkatnya.
Bukan berarti Islam itu nggak boleh merawat anak orang lain.
Tapi memberikan nasab itu lain masalah.
Oleh karena itu ketiga dulu seharusnya ditanya.
Ini anak siapa?
Supaya nanti di kemudian hari.
Dia tahu mahramnya.
Dia tahu asal usulnya.
Kalau memang itu sudah dilakukan dan tidak ada.
Maka dia berwali kepada.
Penghulu yang ada di kantor urusan agama.
Nah, itu kemudian pada saat ijab kobul.
Penyebutan nama si anak itu.
Tidak disebut anak saya.
Tapi perempuan yang saya ada kuasa perwalian.
Oke, ini menarik ya.
karena banyak terjadi sekarang
Boleh disebut anaknya.
Kan bukan anaknya.
Tapi banyak juga kasus ya Pak Kiai, ternyata.
Masih belum paham.
Sehingga kemudian anak angkat ini dinisbatkan kemudian kepada bapak angkatnya.
Iya, kemudian diberikan hak yang sama.
Bukan berarti nggak boleh berbagi harta.
Gitu loh. Kalau misalnya saya mengangkat seorang anak ketiga besar.
Dia kan sudah hidup bersama dengan kita.
Ayolah, nanti untuk modal usaha dia.
Bukan nggak ada larangan.
Tetapi kemudian sepeninggal saya.
Dia mendapatkan hak waris yang sama dengan anak saya, itu enggak.
Oke, menarik sekali.
Itu nanti di bahasan waris menarik sekali untuk kita gali lebih dalam.
Kemudian hubungan ketiga batal tidak batal wudhu.
Nah, itu juga baik.
Pak Kiai, seperti biasa sudah ada pertanyaan juga yang masuk dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Kita akan simak bersama.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Saya izin bertanya.
Bagaimana hukum menikah melalui video call atau melalui telepon?
Dan bagaimana juga hukumnya orang yang menikah beda agama.
Mohon penjelasannya, Pak Ustadz. Ada dua.
Baik, ini pertanyaan dari Mbak Resti ya, Pak Kiai.
Ada dua pertanyaan, satu dulu kita bahas.
Hukumnya menikah misalnya dengan video call atau dengan telepon boleh nggak?
Islam itu tidak pernah memberikan guidance teknis ya.
Terhadap implementasi akad.
Karena dia adalah agama yang terus berkembang.
Dan berdialog dengan zaman.
Oleh karena itu ketiga akad nikah yang dipersyaratkan oleh Islam.
Bahwa al-aqidani, dua orang yang berakad itu.
Itu jelas. Memiliki kuasa, memiliki kemampuan.
Dia dibenarkan secara hukum dan secara fakta memang mereka lah orangnya.
Jadi kalau saya menggunakan sarana telekomunikasi.
Katakan orang nikah memakai telepon boleh nggak?
Secara prinsip boleh aja.
Asal bisa memastikan bahwa suara di seberang sana.
Itu adalah orang yang saya maksudkan.
Kenapa ini perlu dijadikan catatan?
Karena kita kan banyak tuh tahu ada orang pernah iseng loh.
Nelpon ke Gedung Putih, mengaku sebagai Perdana Menteri Inggris.
Karena dia penyiar radio di Eropa yang punya kemampuan untuk meniru suara orang persis.
Kita saja kadang-kadang ditelepon orang, itu sering saru kan.
Kita menyangka yang nelpon si A, tahu-tahu yang nelpon B.
Itu kadang-kadang saru.
Nah, ketika terjadi seperti itu, saya tidak bisa pastikan secara yakin.
Itu bukan mengharamkan akad menggunakan telepon.
Tetapi syarat kepastian bahwa lawan bicaranya itu adalah orang yang terikat dengan akad dengan saya.
Tidak bisa saya pastikan. Yang pertama.
Yang kedua video call.
Dia gambarnya kelihatan.
Tetapi pastikan dulu.
Tanya sama dia.
Apa kabar Pak Faiz?
Lahirnya di sini ya.
Coba kayak di bank tuh.
Sebutkan nama ibu kandungnya.
Untuk verifikasi dulu.
Ketika itu terjadi.
Atau memang sudah tahu kalau menggunakan video call.
Oh, ini calonnya ada di rumah di Surabaya.
Terus ada teman-temannya yang memang seperti itu.
Ya berarti ini memang dia.
Ya nggak sah sah aja tanpa melakukan verifikasi.
Karena sudah berdasarkan keyakinan.
Jadi itu boleh dilakukan.
Oke, Masya Allah.
Mudah-mudahan tidak ya.
Karena menikah seperti itu kayaknya kurang sakral ya.
Kalau nggak ada di satu tempat.
Tapi kan kadang-kadang seperti teman-teman saya dulu bisa jadi.
Calon istrinya ada di luar negeri.
Dia ada di Indonesia.
Atau dibalik.
Atau ada yang unik juga kadang-kadang.
Mereka berdua sekolah di luar negeri.
Tapi beasiswanya tidak meng cover tiket pulang misalnya.
Mereka yang punya udah deh kalau gitu.
Yang suami aja yang pulang.
Ketemu sama mertuanya.
Nanti yang perempuan dengarkan di negeri sana.
Nah, yang kayak gitu boleh dilakukan.
Pak Kiai, tadi ada pertanyaan kedua.
Bagaimana dengan hukum menikah agama?
Nikah beda agama.
Menikah beda agama itu pertanyaannya.
Kalau kepada saya.
Saya mengatakan itu tidak dilakukan.
Karena agama itu adalah sesuatu yang sangat prinsip.
Bahwa dalam hidup manusia.
Ini tidak ada kait mengaitnya dengan pola toleransi.
Antar umat beragama.
Tetapi ini adalah pasangan.
Yang akan membangun.
Satu rumah, membangun anak keturunan.
Visi misinya harus sama.
Ada rasa yang juga tidak mudah.
Untuk kemudian dijalankan ketika itu berbeda.
Dan itu saya pikir berlaku untuk semua agama.
Kalau kita tanyakan pasangan berbeda agama.
Baik di agama saya maupun agama yang bukan agama saya.
Mereka tetap mengatakan dilakukan dengan agama.
ini bukan tidak ada sesuatu yang berbeda
Soal dengan politik identitas loh.
Tapi ini adalah ranah privasi.
Buat setiap manusia.
Itu adalah hubungan dia dengan Allah.
Karena nanti bagaimanapun ada hal-hal.
Buat dia halal.
Mungkin ketiga bulan madu bisa toleransi dengan baik.
Tetapi seiring dengan perjalanan waktu.
Itu bukan sesuatu yang mudah.
Dan itu bukan sesuatu yang dianjurkan.
Oleh banyak pemuka agama.
Dengan latar agama yang berbeda-beda.
Baik Pak Kiai, kita akan lanjutkan di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Fikih Pernikahan.
Kita lanjutkan Pak Kiai di segmen terakhir ini.
Pertanyaan saya, sekarang ini tampaknya sedang bahasa anak sekarang.
Mungkin happening ya Pak Kiai ya.
Bagaimana sebenarnya Islam memandang hal ini?
Kayaknya kok jadi gampang sekali ya.
Orang mau menikah tapi jalurnya nikah siri gitu.
Sebelumnya kita harus tahu definisinya.
Ada orang mengatakan nikah siri itu.
Nikah diem-diem, lalu dibuat antara laki-laki dengan perempuan aja.
Iya, saya terima. Dia nulis surat sendiri.
Tanda tangan laki perempuan tanpa ada saksi, tanpa ada wali.
Itu bukan nikah siri yang kita maksud.
Kalau nikah siri yang kita maksud itu adalah.
Nikah yang sebenarnya itu sudah memenuhi.
Semua yang diminta oleh agama.
Tetapi tidak dicatatkan pada lembar negara.
Itu namanya nikah siri.
Kan tadi dijelasin rukun nikah itu.
Itu cukup yang hadir itu 5 orang.
Pengantinnya dua, wali perempuan satu, saksinya dua.
Artinya apa? Ketiga ini terpenuhi.
Maka pernikahan itu dianggap sah secara agama.
Tetapi pertanyaannya, untuk di zaman sekarang.
Apakah cukup dengan itu?
Nikah itu kan bukan sekedar akad.
Tapi di situ ada tujuan.
Tujuan itu kata Quran.
Ketenangan dan kedamaian.
Saya tanya sama Mila, kalau Mila dinikahi dulu sama suaminya tanpa surat.
Pertanyaannya, apa Mila mendapatkan ketenangan?
Yang kedua, apakah hak anak-anak akan terpenuhi?
Anak-anak mau sekolah.
Serendah apa pun tingkat sekolah di PAUD.
Misalnya, di TK misalnya.
Syarat pertama adalah akte lahir.
Akte lahir itu tidak akan keluar dari Dukcapil.
Kecuali atas pernikahan yang dicatatkan oleh negara.
Itu baru pada dua poin.
Kalau terjadi pengingkaran.
Apa yang terjadi?
Siapa yang dirugikan?
Kan bisa jadi misalnya nih, ambil saja contoh ya.
Ada laki-laki menikah dengan perempuan di tempat yang terpencil.
Si perempuan menganggap bahwa ini laki-laki yang paling tampan.
Dan perempuan tahu laki-laki ini adalah perempuan yang paling cantik.
Dia menikah hanya disaksikan oleh ayah perempuan.
Dua orang saksi yang hidup di lingkungan yang terpencil.
Hingga satu hari bisa jadi.
Ini jangan bicara yang laki.
Bisa jadi perempuan yang nakal.
Perempuannya turun ke pasar, dia ngeliat.
Loh, kok laki-laki indah banget ya.
Kemudian perempuan itu ternyata cantik.
Ada orang menggoda dia.
Kemudian pakaian dia yang sederhana.
Dirubah menjadi pakaian yang luar biasa.
Kemudian diajarkan sekolah kepribadian macam-macam.
Menjadi perempuan yang cantik luar biasa.
Suaminya di tempat yang terpencil itu bingung, Mila.
Ke mana pujaan hati kok nggak pulang-pulang?
Dia cari atas nama cinta.
Mungkin dia bertemu setelah setengah tahun.
Dia tidak bisa lupa bahwa ini adalah wajah istrinya.
Dia katakan, ke mana aja Adinda?
Loh, kamu istri saya, eh mas.
Kalau mimpi jangan tinggi-tinggi, sakit loh.
Siapa yang dirugikan?
Dia juga bisa bikin saksi lain.
Saksi bisa direkayasa hari ini gitu loh.
Tapi kalau Anda dicatatkan itu dalam lembaran negara.
Maka itu menjadi bukti yang paling kuat di pengadilan.
Untuk mencari keadilan atas hak masing-masing.
Nah, itu pentingnya mencatatkan pernikahan.
Jangan dipandang bahwa pencatatan itu menjadi mempersulit orang yang sedang mau beribadah halal.
Enggak, malah justru nanti akan.
Nikah itu bukan cuma saya dengan istri saya.
Ada anak-anak yang harus saya pertimbangkan.
Dia tidak punya akte lahir untuk hari ini.
Dia tidak punya masa depan.
Dari mana dia punya kartu keluarga?
Itu adalah syarat untuk punya nomor induk kependudukan.
Dan itu adalah identitas yang bisa dia punya KTP, dia punya paspor.
Tanpa itu hidupnya menjadi sulit.
Kalau ada orang menikah seperti itu dan membuat anak-anak seperti itu.
Nikahnya dapat pahala.
Wah, kayaknya jauh malah ya. Iya, ujungnya.
Ujungnya dia mendapat tuntutan yang tidak mudah untuk dia keluar dari itu.
Jadi kalau ada orang menikah siri.
Saya secara pribadi Mila mengatakan itu tidak sah.
sering orang itu berfatwa atau menikah siri itu tidak sah
Berfatwa atau menjawab hukum itu tidak berpikir seandainya itu untuk dirinya.
Saya sering bertanya sama teman saya.
Nikah siri itu sah nggak?
Dia jawab, sah.
Kalau ada orang melamar anak perempuanmu.
Anak perempuanmu boleh nggak dinikahi oleh Sirri?
Oh, jangan coba-coba.
Saya bilang, kalau Anda anaknya nggak mau dinikahi dengan siri.
Kenapa Anda mengatakan anak orang lain boleh?
Fatwa agama itu jangan kemudian diambil pilah-pilah.
Tapi ukur itu semua dengan ukuran kemanusiaan.
Sehingga tujuan pernikahan itu kan sakinah, mawaddah.
Untuk apa disembunyikan?
Itu yang pertama.
Yang kedua, nikah siri itu bisa jadi sah loh.
Dan bisa jadi saya dukung.
Daerah terpencil, KUA-nya itu jalan kaki 4 hari.
Harus lewat sungai, harus lewat hutan belantara.
Boleh jadi dia menikah.
Tetap ada administrasi sesederhana apa pun.
Siapa yang menikahkan?
Kalau ada nomor KTP itu dicatat.
Kelak di kemudian hari.
Sidang isbat gitu kalau istilahnya.
Isbat itu adalah pernikahan yang sudah terjadi.
Tetapi tidak memiliki syarat administrasi.
Nanti akan disahkan oleh penghulu.
Berdasarkan fakta yang ada.
Ditanya sama penghulu, si A yang dulu menikahkan betul, betul.
Maka keluar buku nikah.
Ini banyak sekali rasanya tuh.
Oh, ternyata ilmu.
Walaupun sudah menikah gitu ya Pak Kiai.
Ternyata ilmu pernikahan ini luar biasa luasnya.
Jangan nikah itu disederhanakan.
Seperti orang melakukan transaksi barang.
Baik, Pak Kiai.
Aduh, ini rasa-rasanya memang harus dilanjutkan ke part-part berikutnya.
Karena Masya Allah kita belum membahas mahar, nafkah.
Ini mudah-mudahan nanti.
Insya Allah ada kesempatan untuk membahas.
Dan jangan lupa Mila bahwa semua orang yang membangun rumah tangga yang baik.
Mendapat ridho Allah.
Dia sebetulnya sedang membangun generasi.
Dia sebetulnya sedang menjaga agama.
Dia sebetulnya sedang mencintai tanah air Indonesia.
Pak Kiai, terima kasih atas ilmunya.
Insya Allah bermanfaat bagi kita semua pemirsa.
Tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas.
Bisa menjadi bekal bagi kita untuk menjalani kehidupan yang jauh lebih baik lagi.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh